kamu yang harus pergi dari sini
Andis, Mas Roy itu gak butuh kamu, dia lebih butuh saya daripada kamu.
Saya minta kamu pergi dari sini sekarang juga.
Atau saya panggil suster?
Oh, kamu panggil suster.
Oh, saya akan panggilkan suster duluan.
kamu harus pergi sendiri karena gak ada urusan yang kamu harus siapkan
Kenapa kamu malah nolongin aku?
Pernah cerita sama gue kalau nyokap tiri lu tuh kejam.
Dia gak peduli sama lo. Dia mau peduli sama harta.
Dan apalagi sekarang gue tahu nyokap tiri lu itu Tante Andis.
Gue tau banget sifat Tante Andis.
Lu tinggal sama Tante Andis.
Yang ada lu menderita.
Kenapa Dewa jadi perhatian banget ya sama aku?
Dia kelihatannya tulus banget mau nolongin aku.
Sekarang kita cari tempat tinggal yang aman buat lo.
Yang penting Tante Andis itu nggak tahu, ya.
Pokoknya gue gak mau lu menderita.
Ya ampun, baru kali ini ada laki-laki yang mau berkorban demi aku.
Rat. Ayo. Lu pegang.
Kenceng ya. Gue mau ngebut.
gue pegang lo kenceng ya
Kalian berhasil nangkap mereka?
Maaf Bu Bos, kita kehilangan jejak.
Aduh, gimana sih?
Nangkep satu motor aja gak bisa.
Kerja aja gak becus.
Kenapa semua jadi berantakan kayak gini?
Sekarang Dewa lagi ikut campur urusan aku sama Lady.
Sementara urusan sama Roy belum selesai.
Kamu ngapain di sini?
Kamu ini benar-benar gak punya pendirian ya?
Kemarin kamu mau nikah sama Mas Lemos.
Kamu balikan lagi.
Itu bukan urusan kamu.
Dan saya berubah pikiran.
Saya akan kembali dengan Mas Roy.
Dan keputusan saya kemarin untuk menikahi Mas Lemos itu salah.
Jadi sekarang saya akan tetap di sini.
Saya akan terus menjaga Mas Roy sampai dia sembuh.
Aku harus sembuh demi kamu, Citra.
Aku juga akan berjuang buat kamu.
aku akan berjuang untukmu
saya minta sekarang kamu untuk berhenti di sini
Ini.
Kamu gak diharapkan lagi di sini.
Saya pergi dari sini.
Kamu yang harus pergi dari sini.
Andis, Mas Roy itu gak butuh kamu.
Dia lebih butuh saya daripada kamu.
Saya minta kamu pergi dari sini sekarang juga.
Atau saya panggil suster?
Kamu panggil suster.
Oh, saya akan panggilkan suster duluan.
Kamu harus pergi dari sini.
karena gak ada urusan yang kamu usih
Ya ampun, Bu.
Ibu, ibu gak apa-apa?
Ini bau pengganggu banget.
Tolong usir ibu ini dari sini, Sus.
Karena pasien butuh ketenangan.
Dia butuh istirahat.
Oh, enggak.
Yang pengganggu di sini adalah dia.
Tolong usir aja dia.
Karena saya yang mengurusin Bapak Roy di sini.
Bu, tolong ya, Bu.
Ini ruangan pasien.
Saya memang sering melihat ibu ini.
Yang selalu menjaga.

Jadi ibu tolong keluar dari ruangan ini.
Atau saya panggil security.
Kok saya yang suruh pergi?
Dia juga dong.
Mumpung kamu di sini, Mas.
Dia butuh saya sekarang.
Saya minta kalian pergi dari sini.
Ini semua gara-gara kamu, Andis.
Karena kamu aku batal nikah sama Citra.
Enak aja kamu berani nyalahin aku.
Justru kamu yang gak becus jagain Citra.
Sampai dia akhirnya balikan lagi tuh sama Roy.
Tapi kenapa kita jadi
Ribut kayak gini sih?
Iya juga ya.
Aku butuh bantuan Lemos.
Kita kan seharusnya saling bantu dan kerjasama.
Agar masing-masing tujuan kita tercapai.
kamu sudah salah
kamu masih dikit
sampai jumpa lagi
Pak Diego, Bu Mona. Ya, kenapa, Suster? Oh, ya, ya, Ya, Suster, huh, kenapa? Maaf, Pak, maaf. Saya cuma disuruh dokter untuk menyampaikan kalau
Masih ada kesempatan donor ginjal buat Pak Raja. Apa? Enggak, Mona. Saya harus ke perusahaan Raja. Mona.
Terima kasih. Mona, kamu pikir kamu bakal lepas gitu aja? Enggak. Nggak akan aku biarin.